Sama Bapak karena Bapak mau rakyat.
Dan lain sebagainya.
Akan secepatnya mengeksekusi tanah kita.
Rabu petang, petugas perwakilan ahli waris warga Jatikarya.
Akhirnya sepakat membubarkan diri.
Dan tidak melakukan aksi menutup Tol Jatikarya 2 dan Tol Jatikarya 1.
Pembubaran aksi blokade ini dilakukan.
Setelah pihak kuasa hukum para ahli waris.
Yang didampingi oleh Kapolres Metro Bekasi Kota.
Berhasil menemui pihak Pengadilan Negeri Kota Bekasi.
Yang berjanji akan segera melakukan pencairan uang ganti rugi.
Milik warga Jatikarya dalam beberapa hari ke depan.
Namun jika pihak Pengadilan Negeri Kota Bekasi tidak menepati janjinya,
Para ahli waris mengancam akan melakukan aksi yang lebih besar.
Alhamdulillah kami sangat bahagia dengan kebijakan Ketua Pengadilan.
Walaupun belum terlaksana.
Tapi jangan sampai.
Apa kebahagiaan kami ini dicederai dengan oknum-oknum.
Yang selalu memberikan janji-janji yang nggak benar.
Kami akan lebih dari ini.
Sementara itu, pasca aksi demo ahli waris.
Pihak kepolisian disibukan dengan membersihkan sisa material sampah ban.
Dan memindahkan barrier beton ke tempat semestinya.
Agar bisa dilalui sang pengendara mobil yang melintas di Tol Cimanggis Cibitung.
Tol sempat ditutup dan sekarang sudah jalan kembali.
Semua bisa terurai.
Semua bisa terurai, walaupun dari mana-mana ya menjadi ya melambat ya.
Melambat, tapi semua udah bisa, ini kan semua udah jalan normal.
Tapi khususnya untuk di Jatikarya, Pak Jokowi seolah-olah tutup mata.
Salamin sama presiden.
Sebelumnya, ratusan warga dari ahli waris Jatikarya.
Sejak Rabu siang melakukan aksi demo.
Menduduki ruas jalan di Tol Jatikarya 2 hingga lumpuh total.
Aksi blokade tol ini merupakan luapan dan kekesalan para ahli waris.
Yang merasa belum mendapatkan uang ganti rugi.
Menurut kuasa hukum, permasalahan sengketa tanah seluas 42.669 meter persegi.
Atau senilai dengan 218 miliar ini.
Telah berjalan sejak 2002 silam.
Akibat aksi tersebut, arus lalu lintas di jalan alternatif Cibubur Transyogi, Kota Bekasi
Mengalami kemacetan panjang.
Selain itu, akses jalan tol Cimanggis Cibitung yang menuju jalan tol Jagorawi menuju Bogor.
Tidak dapat dilalui lantaran ditutup oleh ahli waris.
Hingga saat ini, pihak pengelola Tol Jatikarya 2 atau Cimanggis Cibitung Tollways
Belum mau memberikan keterangan kepada awak media.
Terkait dampak dari sempat ditutupnya tol tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.